Dan jawabannya saat itu saya jawab,
Hal itu. Kembali ke bisnis kalau itu tadi kan.
Tapi memang dalam hal ini kalau saya bisa bilang ya bahwa ya hal itu bisa terjadi juga gitu.
Semua logistik baik dari pemerintah.
Udah ikut Seaba U18 itu kan sama Arigi sama Yuda.
Artinya untuk orang tersebut yang mengatakan bahwa kebutuhan bulan
Saat berlangsungnya pemilu dan pasca pelaksanaan pemilu.
Seperti stroke, jantung, dan kanker.
Biasanya kalau kita lewat darat tol lumayan macet ya di tol Karawangnya, tapi saya mau mencoba secepat apa kereta cepat.
Lah terus siapa yang punya data ini gitu?
Dari beberapa ayam yang sudah pelontos ini, sekilas bisa terlihat bercak-bercak merah pada kulitnya.
Institusi yang melayani publik, gitu kan.
Kalau dahulu Rudi memproduksi tahu jeletotnya di depan rumah, sekarang ia memiliki 40 karyawan.
Ya, di bawah pimpinan Pak Kapolda tentunya.
Nah, 29. India 29.
Dengan kesan yang diciptakan bahwa dia dekat dengan rakyat, terbiasa mendengar.
Dia posisinya dari mulai badannya sama capitnya sudah sangat lunak sekali.
Kemarin sih sempat dengar kabar ya pasti sesudah Lebaran.
Sementara ini sampai untuk bulan pertama.